Almarhum Sis NS pertama kali ditemukan tidak sadarkan diri oleh anaknya di ruang tamu pukul 11 siang.
Setelah sempat dibawa ke Rumah Sakit Pondok Indah, dokter menyatakan Sisa NS sudah tidak lagi bernyawa pada pukul
Saya yang nemuin dia tergeletak di lantai di ruang tamu.
Dia nggak penyakitan, dia sangat sehat.
Tiba-tiba saya pulang nemuin dia tergeletak aja di lantai. Setelah 45 menit.
Jantungnya berusaha di start.
Akhirnya dokter menyatakan meninggal di ruang UGD.
Jenazah almarhum Sys NS sempat disemayamkan di rumah duka di kawasan Kemang,
Lalu dimakamkan di tempat pemakaman umum Jeruk Purut, Jakarta Selatan.
Selama hidupnya, Sys NS dikenal sebagai orang yang berdedikasi tinggi pada semua bidang yang ia geluti.
Para sahabatnya pun mengingat ia sebagai orang yang sangat peduli terhadap semua orang.
Dan saya mengenal almarhum cukup lama.
Dulu sama-sama pernah di Badan Pekerja.
Di MPR, beliau punya perhatian yang sangat besar terhadap Indonesia kita.
Jadi saya tentu merasa kehilangan, dan yang menarik dari beliau yang kita bisa pelajari adalah cintanya kepada tanah air ini.
Sehingga dia suka dengan anak muda dan dia care betul bagaimana agar anak-anak muda ini tetap bisa mencintai negaranya.
Bisa menjaga persatuan kita di tengah-tengah kemajuan.
Mudah-mudahan almarhum berpulang.
Husnul Khotimah dan ditempatkan di tempat yang sebaik-baiknya.
Oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Almarhum Sys NS meninggalkan seorang istri dan tiga orang anak.
Ia juga telah meninggalkan kesan yang baik di mata keluarga, sahabat, dan rekan-rekan kerjanya.
Angga Putra, Jakarta.